Dengan tekad dan keikhlasan ingin beribadah, impian Ananto anak ragil, warga Desa Nepen,
Teras Boyolali, Jawa Tengah untuk beribadah di Tanah Suci akan segera terkabul.
Cita-cita untuk naik haji ini sudah dipersiapkan Ananto sejak puluhan tahun silam.
Awalnya ia sempat pesimis karena penghasilannya selaku tukang tambal ban tergolong rendah.
Namun dengan ketekunan dan kesungguhan, ia berhasil mengumpulkan rupiah demi rupiah selama 22 tahun.
Untuk bisa mendaftar dan melunasi ongkos naik haji.
Dirinya semula dijadwalkan untuk berangkat ke Masjidil Haram pada 2000.
Namun tertunda selama 2 tahun akibat pandemi COVID-19.
COVID-19. Ya, oleh karena itu, alhamdulillah nomor porsi saya kena.
Jadi alhamdulillah insya Allah saya bisa berangkat.
Dan setelah itu umur yang dibolehkan untuk berangkat ibadah haji umur 65 tahun ke bawah.
Itu alhamdulillah saya kelahiran tahun 62.
Berbagai persiapan sudah dilakukan Ananto, mulai dari perlengkapan hingga syarat vaksinasi COVID-19.
Saat ini ia masih menunggu informasi dari Kemenag tentang waktu pemberangkatan haji dan nomor kelompok terbang atau kloter.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.